Jerat pinjaman online yang meresahkan masyarakat perlu dihindari dengan memperhatikan gaya hidup yang sesuai dengan pendapatan.
Orang harus lebih waspada dan berhati-hati jika ingin meminjam ke lembaga tidak resmi dengan memperhatikan persyaratan dan resiko gagal bayar.
Meski terdesak, pastikan Anda mencari alternatif lain seperti meningkatkan pemasukan, meminjam ke kerabat yang lebih mampu, atau ke lembaga keuangan yang resmi.
Dan seperti ini ya, ini kan kita tidak bisa dibilang normal seperti dahulu gitu ya.
Kita kan sekarang mau nggak mau semua masih ketat semua ya. Kita harus
Itu memang kita tidak bisa, buat saya, kalau saya mengamati orang-orang itu memang kita tidak bisa untuk memenuhi gaya hidup seperti yang dulu-dulu gitu sebelum pandemi.
Nah, itu kita harus makin kencang gitu.
Apalagi kebutuhan juga nggak mau tahu dengan pandemi ini ya, kebutuhan harus, nah itu kita harus lifestyle harus kita tekan. Mau.
Gimana pun saya tetap
Menyarankan untuk lifestyle kita tekan, kemudian perencanaan memang lebih harus detail.
Kalau toh benar-benar kita tidak sanggup untuk istilahnya pendapatan tidak, ya kita pinjam harus ke lembaga yang resmi.
Atau setidaknya kalau kita tidak punya persyaratan untuk bisa meminjam di lembaga yang resmi gitu, kita mungkin ke teman atau apa.
Dan kita benar-benar yakinkan bahwa kita punya sesuatu yang bisa kita untuk.